Koalisi Indonesia Adil Makmur menjadi gaduh karena ucapan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Puyono.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyuono meminta Partai Demokrat keluar dari koalisi pengusung Prabowo Sandiaga.
Dikutip detik.com, Poyuono meminta Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono atau SBY.
Tak bersikap seperti serangga undur-undur.
Poyuono juga menuding sikap Partai Demokrat yang seperti itu.
Karena keluarga SBY diduga terlibat banyak kasus korupsi seperti kasus korupsi proyek Hambalang.
Dan membutuhkan jaminan hukum dari Presiden Joko Widodo.
Menanggapi itu, Demokrat meminta Gerindra memberi peringatan kepada Poyuono.
Ketua DPP Partai Demokrat Jansen Sitindaon meminta Arief Puyono.
Segera meminta maaf karena telah menuduh SBY terlibat kasus korupsi.
Menurut Jansen, tuduhan Arief tersebut tergolong serius.
Sementara itu, rekan koalisi di BPN Partai Amanat Nasional.
Akan mengklarifikasi isu Demokrat yang diminta keluar dari koalisi pendukung Prabowo Sandi.
Jadi kalau memang ada isu seperti itu, saya kira isu itu perlu kita kaji kembali. Ya.
Karena rencananya malam ini kita bertemu dan teman-teman di sana sudah bertemu.
Jadi sebentar lagi juga saya akan ke sana untuk bergabung dengan teman-teman.
Jadi saya kira mungkin itu apa isu yang dihembuskan itu mungkin perlu kita ini lagi, perlu kita klarifikasi kembali.
Usai pertemuan para sekjen partai pengusung Prabowo Sandi.
Di kediaman Sekjen Gerindra Ahmad Muzani Jumat malam.
Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan menegaskan.
Demokrat masih tergabung dalam Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Namun enggan menanggapi pernyataan Arief Puyono yang mengusir Demokrat dari koalisi.
Ya, memang semalam sudah ada pertemuan antara Sekjen.
Di Partai Koalisi Indonesia Adil dan Makmur dan semuanya menyatakan bahwa baik-baik saja.
Tapi kalau kita urutkan lagi dinamika politik di BPN, khususnya antara Demokrat dan juga Gerindra.
Sepekan terakhir ini kalau kita urutkan lagi dimulai dari cuitan Andi Arief soal setan gundul.
Hingga yang terbaru pernyataan Waketum Gerindra Arief Puyono soal SB dan Demokrat yang mencela-mencele.
Dan juga menyinggung soal status hukum dan lebih baik keluar dari koalisi.
Pertanyaannya kemudian adalah apakah betul baik-baik saja?
Dan lalu apa yang membuat muncul pernyataan-pernyataan yang cukup liar?
Di antara kader kedua partai ini?
Kita akan ulas malam hari ini di sebelah kiri saya sudah ada Bang Ferdinand Hutahaean.
Ketua Divisi Advokasi dan Hukum Partai Demokrat.
Bang Ferdinand, selamat malam.
Dan di tengah sudah ada Bang Taufik Riyadi, Wasekjen dari Partai Gerindra.
bang taufik selamat malam apa kabar
Selamat malam, kabar baik.
Kabar baik, dan di ujung sudah ada Bang Adi Prayitno, analis politik dari UIN Syarif Hidayatullah.
Bang Adi, selamat malam.
Kabar baik, Bang.
Sejauh ini baik aja.
Sejauh ini baik ya. Oke, sebelum kita mulai diskusi, kita coba putar lagi, apa tampilkan lagi.
Apa yang disampaikan oleh Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Mas Arief Puyono.
Yang kemudian menjadi ramai berbincangkan sampai dengan hari ini.
Kita tampilkan lagi, mungkin bisa ada di layar kaca untuk kembali kita bacakan.
Ini ya, ini soal kayak undur-undur begitu, maklum saja.
Dan ini maklum belum clear jaminan hukum dari Kang Mas Joko Widodo.
Bagi keluarga SBY yang diduga banyak terlibat kasus korupsi.
Kayak kasus korupsi proyek Hambalang.
Tapi saya yakin Kang Mas Jokowi tidak akan pernah menjamin kalau keluarga SBY.
Nggak akan diproses secara hukum oleh KPK.
Ada lagi yang kemudian disampaikan oleh Mas Arief Puyono?
Dan saya tahu kok kenapa kayak undur-undur. Ini masih sama, ini masih sama.
Ini masih sama soal kasus hukum.
Yang berikutnya lagi.
ada banyak sepertinya
ada banyak sepertinya
yang berikutnya betulnya
Termasuk juga soal tidak memberikan kontribusi dalam pemenangan Prabowo Sandi.
Ini ditanggapi oleh rekannya Bang Ferdinand, ini Bang Jansen.
Pertanyaan kami, pikiran Puyono menuduh keluarga SBY ini korupsi mewakili pikiran Prabowo.
Selaku Ketua Umum Gerindra dan pimpinan koalisi atau tidak?
Nah, kira-kira begitu.
Kita tanyakan ke Bang Taufik dulu deh kalau begitu.
Bang Taufik, kita tahu ya semalam sudah pertemuan antara sekjen.
Semuanya baik-baik saja begitu kan disampaikan oleh para sekjen-sekjen partai koalisi 02.
Artinya apa yang disampaikan oleh Mas Arief ini.
Pernyataan pribadi atau berangkat dari diskursus yang terjadi di internal Partai Gerindra?
Pertama saya mesti jelaskan ya, tidak ada diskursus juga untuk membicarakan masalah Demokrat.
Karena sampai sejauh ini Partai Demokrat masih solid, masih mendukung koalisi Adilan Makmur.
Dibuktikan dengan kehadiran sekjen pada pertemuan kemarin.
Artinya masih memang berjalan sebagaimana mestinya.
Dan sampai sejauh ini juga tidak ada pernyataan langsung dari petinggi petinggi partai terkait masalah Demokrat.
Jadi saya rasa ini pernyataan pribadi dari.
petinggi petinggi ini maksudnya dari level ketua umum gitu ya
Ya, ketua umum, kemudian sekjen itu bisa ditanyakan.
Tidak ada pernyataan seperti itu.
Bahkan kita semakin solid sebenarnya untuk mengawal hasil rekapitulasi ini.
Dan yang kedua yang memang perlu kami tegaskan bahwasannya memang kita sedang menuntut sebenarnya sekarang.
Dibentuknya pansus di tingkat DPR terhadap masalah pemilu ini.
Karena kita melihat kan pemilu kami anggap ada sisi lain ya, misalnya tentang jatuhnya korban KPPS dan lain sebagainya.
Itu menjadi concern kita bersama.
Jadi saya rasa ini yang menjadi perhatian kita bersama sebenarnya masalah-masalah seperti ini.
Bahwa kemudian ada muncul pernyataan dari Mas Arief ini artinya bagaimana itu, Bang Taufik?
Mas Arief ini kan bukan posisi yang juga bukan di tataran yang tidak elit ya.
Ini kan wakil ketua umum loh Partai Gerindra.
Ya, tapi kan sekali lagi itu tidak muncul dari misalnya apakah ada rapat di internal Gerindra.
Membahas tentang masalah Demokrat tidak ada sama sekali.
Ini semata-mata pernyataan pribadi.
Pribadi saja.
Pribadi dari seorang Arief Puyono mungkin menyikapi.
Berangkat dari mana pernyataan itu?
Saya rasa mungkin ini berbalas pantun ya dengan apa yang mungkin ditweetkan oleh saudara Andi Arief dan lain sebagainya.
Jadi saya rasa mungkin dari situ kemudian mungkin dia merespon hal seperti itu.
Tapi sekali lagi tidak ada sikap sama sekali dari sikap Partai Gerindra bahwasannya Partai Demokrat untuk keluar.
Karena sampai sejauh ini kami masih solid gitu di koalisi. Oke.
Masih solid ya artinya ya, meskipun pekan ini cukup ramai sekali lah.
Dari mulai Andi Arief sampai kemudian Mas Arief Puyo ini bagaimana, Bang?
Partai menyikapinya bagaimana?
Jadi begini ya, saya harus bercerita sedikit supaya publik kemudian mengetahui kenapa ini menjadi muncul.
Jadi memang di internal kami itu ada diskusi ya.
Diskursus bagaimana memperkuat kemenangan Pak Prabowo.
Tetapi karena di kami di internal itu.
Sebetulnya ini diskusi internal, tapi keburu meletup di luar karena cuitan kolega kami di partai.
Tetapi nggak apa-apa, itulah sejarahnya.
Jadi bukan tujuan kami mendelegitimasi klaim kemenangan Pak Prabowo.
62%.
Kemudian tidak mampu membuktikannya.
Ini yang kami tidak mau, maka di kami itu terjadi ada apa keluar pertanyaan.
Terus siapa yang memasuk data ini?
Itulah kemudian Andi Arief mencuit ya.
Di luar dugaan memang cuitan Andi Arief seperti itu.
Tetapi okelah kita ini sudah terjadi.
Maka kemudian berbalas pantunlah sampai sekarang.
Pak Kiflan menanggapi.
Kemudian yang terakhir Ari Puyono.
Sebetulnya bagi kami ini Arief Poyuono ini tidak terlalu kami pikirkan secara serius ya.
Tetapi tuduhannya yang terkait masalah hukum di KPK itu yang membuat kami menjadi sedikit harus serius.
Tetapi kalau tuduhan apa meminta keluar dari koalisi, sama sekali kami tidak gubris.
Karena bagi kami Partai Demokrat, ya mohon maaf, Arief Poyuono ini sebetulnya kami pertanyakan siapa sih sebetulnya.
Karena saya pribadi puluhan kali saya warawiri ke Kertanegara dan ke kediaman Pak Prabowo selama proses pemilu ini.
Saya tidak pernah melihat Poyu di sana.
Kalau dia elit Partai Gerindra.
Mestinya dia ada di sana memperkuat.
Tapi saya tidak pernah menemukan dia ada di sana.
Di BPN pun tidak ada.
Jadi siapa dia ini sebetulnya?
Jadi itu pertanyaan kami.
Makanya kami tidak terlalu serius sebetulnya dengan permintaan dia supaya keluar dari koalisi kami.
Bicara mengenai koalisi ya.
Bicara koalisi kami anggap ya udahlah kita anggap Poyu ini seperti meriam bambu lah.
Hanya meletup letup kencang, tapi burung pipit pun tidak mati ditembak oleh meriam bambu.
Itu bagi kami.
Tetapi tuduhannya terkait dengan masalah hukum.
Anak anak SBY ini membuat kami sangat serius.
Kami melihat bahwa ini pernyataan pribadi Arief Poyuono ini sudah sangat serius.
Dan perlu ditanggapi secara serius.
Kami akan berkomunikasi dengan ketua umum ya.
Apakah nanti akan diperintahkan untuk mengambil langkah hukum terkait ini atau tidak?
Tetapi saat ini bagi kami ini sesuatu yang sangat serius.
Dan kesimpulan di kami ini tidak terkait dengan Prabowo dan tidak terkait dengan Gerindra secara partai.

Kalau kemudian diperpanjang, bukankah itu kemudian
Membuat jarak jadinya ya bagi antar Gerindra begitu atau membuat masalah?
Kami tidak menemukan Arief Poyuono ini sebagai seseorang yang penting di Gerindra.
Sehingga hubungan antara Demokrat secara partai dengan Gerindra tidak ada masalah.
Bang Adi, bagaimana menganalisis apa yang terjadi sepekan terakhir ini ya?
Antara Demokrat dengan BPN khususnya dengan Partai Gerindra. Bagaimana Bang Adi?
Saya coba untuk terjemahkan apa yang terjadi ya Rehat.
Ada dua hal.
Untung Bang Ferdinand itu sudah mengklaim ini bukan untuk mendelegitimasi klaim kemenangan Prabowo.
Tapi ingin memperkuat dan agak sedikit rasional lah mikirnya.
Kalau kita mau cek sebenarnya posisi Demokrat kan di mana pun posisinya.
Dia ingin selalu kembali ke hitoh sebagai penyeimbang.
Penyeimbang artinya dia bisa menjadi bagian koalisi tertentu, tapi dia tidak mau asal bapak senang.
Tentu ada koreksi koreksi yang harus bisa diukur dengan rasionalitas.
Dan itu yang sebenarnya terjadi pada cuitnya Andi Arief.
Maka sehingga muncul istilah.
Setan gundul itu.
Dan kalau mau jujur, setan gundul itu sebenarnya ingin menjelaskan kelompok-kelompok yang membisikkan kepada Prabowo dengan angka kemenangan yang tidak rasional.
Yang kedua, tapi publik kan melihatnya tidak tahu apa yang disampaikan Bang Ferdinand, Bang Taufik.
Ini dianggap sebagai satu sinyalmen, satu perseteruan baru yang muncul.
Artinya sudah muncul friksi dan insoliditas yang kemudian muncul dari 02.
Mungkin karena hasil quick count, hasil segala macam sudah tidak berpihak kepada.
Sehingga Demokrat sedang membentuk satu rencana baru selain bertahan di dua.
Mungkin ada sesuatu yang ingin lebih dibicarakan dengan satu dan seterusnya dan seterusnya.
Ini yang kemudian harus dibaca akhirnya.
Demokrat yang sejak awal ini dipersepsikan sebagai main di dua kaki gitu ya.
Seakan akan mendapatkan proporsinya ketika Andi Arief menyerang dalam tanda kutip kelompok kelompok yang memberikan.
Dua hal ini yang kemudian harus dibaca secara utuh.
Tapi kan publik tidak membaca yang pertama, Mas Raihat.
Tapi justru lebih enak bicara yang kedua.
Bahwa kemudian sepertinya Demokrat sudah mulai nggak happy.
Pertama, posisinya sudah mulai tidak terlampau diajak bicara.
Kok lebih banyak yang didengarkan adalah setan gundul gitu.
Kan itu yang sebenarnya membuat Andi Arief dan cuitnya.
Apalagi nggak lama setelah itu Andi Arief bilang, oh ini juga muncul fenomena apa namanya sumbu pendek gitu.
Itu juga adalah kalimat yang bertalian untuk mengkritik.
Ada kelompok kelompok di.
Kemudian direspon oleh Arief Puyono begitu?
Nah iya, Arief Poyuono responnya agak berlebihan dan tidak kontekstual.
Dia malah mengkritik tentang Hambalang coronanya SBY.
Mestinya kritiknya proporsional aja.
Bahwa setan gundul itu siapa.
Di dalam banyak kesempatan misalnya Mas Arief Poyuono bilang ya setan gundulnya Andi Arief.
Saling berbalas pantun itu lebih elegan.
Ketimbang ini melebar pada kasus kasus hukum yang sebenarnya sejauh ini tidak pernah ada.
Buktinya gitu loh, Mas.
Tapi Anda lihat ini artinya keduanya masih, tadi dikatakan masih solid sih sebetulnya.
Apakah solid itukah yang juga dilihat oleh Bang Adi bahwa keduanya masih baik-baik saja?
Kalau melihat pertemuan semalam, soliditas tim 02 cukup terbaca.
Minimal ini untuk meredam suasana hati yang mulai bergemuruh di internal.
Tapi publik juga harus tahu Mas Andi Arief ataupun Arief Puyono ini di BPN tidak terlampau penting posisinya.
Tidak tertulis sebagai tim pemenangan.
Kalaupun toh mau disebut ini adalah pemain.
Sayap kanan, pemain sayap kiri yang suka main tackle sebenarnya.
Tetapi tidak terlampau memberikan dampak secara signifikan terhadap koalisi yang dibangun.
Tapi sekali lagi publik ini kan sekarang nggak mau berpikir panjang.
Bahwa ini adalah sedang solid.
Tapi melihatnya wah ini sudah mulai perang badar ini.
Inilah perang terbuka yang sesungguhnya.
Kan begitu orang menangkapnya.
Oke, Bang Taufik, semalam apa sih yang dibicarakan antar sekjen?
tapi nanti dibahasnya ya kita harus break terlebih dahulu
Saya juga nanti mau tanya ke Bang Ferry.
Sebenarnya hatinya Demokratnya ada di mana sih sekarang?
Kita bicara hati dulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, saya ke Bang Taufik.
Bang Taufik, semalam apa yang dibicarakan dalam pertemuan antara Sekjen?
Ada informasinya tidak?
Apakah juga menyinggung juga soal dinamika dinamika sepekan terakhir?
Soal antara hubungan Demokrat dengan Gerindra dan juga teman teman di BPN?
Saya rasa tidak spesifik langsung membahas hubungan Demokrat.
Karena pada pernyataannya kan sekjen.
Demokrat pun juga hadir pada pertemuan tersebut.
Yang dibahas yang terutama yang saya mendapatkan informasi.
Memang kita ingin mendorong sebenarnya terbentuknya pansus di DPR.
Terhadap pemilu kita pada kali ini.
Karena menimbulkan korban jiwa yang sangat besar jumlahnya.
Ini mesti harus ada investigasi yang memang harus dilakukan.
Karena kita tidak bisa membiarkan terjadinya korban sedemikian besar ini gitu.
Nah, ini menjadi concern kita semua.
Yang kedua yang memang juga menjadi pembahasan kami adalah.
Situasi politik sekarang ini.
Menurut saya apa yang dilakukan oleh Pak Wiranto dengan membentuk tim asistensi.
Kemudian juga pencekalan, penangkapan dan lain sebagainya kepada.
Atau pentersangkaan terhadap tokoh tokoh dan sebagainya, menurut saya ini.
Ini menimbulkan suasana semakin panas menurut saya.
Dan itu tidak tepat gitu loh.
Nah, itu yang kita lihat bahwasanya tiba-tiba ada apa namanya semacam pergolakan di sana.
Di sana sini yang kemudian menimbulkan akhirnya keterbelahan lagi di masyarakat.
jadi itu yang dibahas ya
Dan terakhir yang memang juga menjadi pembahasan kami adalah.
Tiba-tiba Pak Joko Widodo mewacanakan untuk pindah ibu kota gitu.
Ini hal-hal yang menurut kami juga di luar konteks gitu loh.
Kita sedang berbicara masalah pemilu, padahal masalah bangsa, masalah lebih besar ini.
Jadi tidak secara spesifik membahas.
Tidak, tidak sama sekali.
Jadi kita lebih membahas lebih yang lebih apa namanya situasi terkini dan sebagainya.
Karena kami menyadari bahwasannya Partai Demokrat masih bersama.
Oke, kalau kemudian tadi Bang Ferdinand mengatakan akan menanggapi serius soal tuduhan ya, mungkin tuduhan bisa dibilang gitu ya dari Mas Arief soal.
Hukum SB dan sebagainya. Bagaimana Gerindra menyikapi kalau memang itu betul-betul diproses secara hukum oleh Partai Demokrat?
Saya rasa itu hak dari Partai Demokrat ya, dan kami mempersilakan dan juga mempersilakan untuk.
Saudara Arief Puryono mempertanggungjawabkan apa yang dia sudah sampaikan itu di depan publik.
Karena memang kalau kita.
Lihat dari apa namanya diksi yang dipakai memang sangat menyerang secara pribadi.
Ya, ya, personal.
Jadi menurut saya itu menjadi hak dari Partai Demokrat dan kami Partai Gerindra mempersilahkan dan juga mempersilahkan kepada saudara Arief Puryono untuk mempertanggungjawabkan kalau memang ternyata dari Partai Demokrat mempersiapkan langkah hukum.
Dan juga sudah ditanggapi oleh Cawapres 02 Sandiaga Uno. Kita lihat apa yang kemudian disampaikan oleh Bang Sandiaga Uno berkaitan dengan pernyataan dari Arief Puyono. Ini dia.
Saya mengkritisi Pak Arief, ini bulan suci Ramadan harus memberi pernyataan yang sejuk. Kalimat seperti itu tidak senada dengan bulan Ramadan yang bulan silaturahim, saya menyayangkan.
Artinya akan ada teguran atau apa yang dilakukan terhadap Arief Puyono atau bagaimana dari struktural partai?
Ya, secara internal partai tentu mungkin nanti kita akan bahas ini karena memang ini sudah menyangkut apalagi dengan koalisi, apalagi hubungan selama ini kan Pak Prabowo dengan Pak SBY sudah cukup baik begitu berjalan, bahkan bersama-sama.
SBY sangat mendukung apa namanya Pak Prabowo sebagai calon presiden dan Partai Demokrat juga sangat total membantu Koalisi Adil Makmur, tentunya ini harus menjadi penyikapan juga di internal.
Dan saya rasa ini mungkin akan ada proses tersendiri untuk saudara Arief Priyono.
Baik, Bang Ferdinand, kalau semuanya mungkin baik-baik saja antara Demokrat dengan 02 dengan koalisi, tapi kenapa sih bisa sampai ada model-model cuitan seperti Andi Arief, kemudian direspon lagi, itu kan tentu keluar tidak mungkin serta-merta begitu saja.
Pasti kan ada latar belakangnya.
Ya, seperti yang saya jelaskan tadi bahwa memang di internal kami itu sedang berkembang diskusi ya.
Diskusi bagaimana memperkuat pertanggungjawaban klaim kemenangan dari Pak Prabowo.
Inilah yang kita pertanyakan karena bagi kami ini tidak rasional. Ditambah lagi kalau dibandingkan dengan kemenangan SBY pada pemilu 2009.
Jadi di diskursus di kami itu mestinya Pak Prabowo ini kalaupun kita akan mengklaim menang paling angka di kisaran 54 sampai 56, bukan 62.
Nah, itulah seharusnya ini kan.
Kenapa tidak disampaikan ke publik, Bang Ferdinand?
Tidak mungkin kita sampaikan. Tadinya niat kita ini kan akan kita bahas dengan teman koalisi.
Bagaimana cara menyampaikannya dan memperkuat.

Tetapi memang sahabat kami Andi Arief ini kan adalah aktivis di media sosial juga ya.
Selain aktivis yang cukup tenar dari sejak dulu ya.
Kemudian beliau mencuit dan kemudian viral dan rame sehingga kemudian menjadi konsumsi publik.
Seharusnya memang tidak menjadi konsumsi publik karena ini untuk otokritik di internal.
Tetapi sudah nasi sudah menjadi bubur ya harus kita pecahkan dan kita harus cari solusinya.
Tetapi intinya bahwa tudingan-tudingan yang seolah menyebut Partai Demokrat kemudian.
Mau kabur, mau lari, mendelegitimasi, itu tidak benar.
Dikaitkan lagi dengan pertemuan Pak Jokowi dengan Mas Ahaye beberapa hari yang lalu.
Tidak ada kaitannya sebetulnya.
Karena pertemuan itu pun tidak berbicara tentang mengajak Partai Demokrat bergabung dengan Pak Jokowi.
Sama sekali tidak.
Tetapi Pak Jokowi ingin mendengar pandangan politik Partai Demokrat dengan situasi terkini sekarang.
Menjelang penetapan tanggal 22 dan pasca penetapan tanggal 22. Yang paling ingin diketahui di situ adalah.
Sikap politik Partai Demokrat nanti apabila KPU memberikan penetapannya.
Entah siapa yang memenangkan pemilu.
Itu intinya sebetulnya, tetapi publik sudah terlanjur menerjemahkan persepsi masing-masing.
Sehingga ini makin riuh, makin rame, seolah-olah Partai Demokrat mengkhianati koalisi.
Tidak sama sekali. SBY tetap memerintahkan kami untuk membela BPN, membela koalisi.
Tetapi harus di jalur konstitusi itu yang diamanatkan.
Publik sudah persepsi, tapi kan publik juga tentu persepsinya tidak timbul begitu saja.
Publik tentu punya hak untuk kemudian memunculkan persepsinya masing-masing.
Tetapi yang saya jelaskan inilah fakta dan kenyataan sesungguhnya.
Oke, kalau Bang Adi membaca bagaimana? Itu fakta dan kenyataannya sudah dijelaskan oleh Bang Ferdinand.
Kalau Bang Adi melihatnya begini, apakah memang ada masalah kan di dalamnya?
Ataukah ada dinamika dinamika tertentu menjelang usai pencoblosan, itu bagaimana Bang Adi?
Apa pun argumen yang disampaikan oleh Bang Ferdian sama Mas Taufik ini.
Publik menangkapnya tak mungkin ada api kalau tak ada asap.
Nah, saya membacanya ada sesuatu yang nggak selesai sebenarnya.
Yang nggak selesai mungkin ada pembicaraan yang di internal.
Menang oke, tapi jumlahnya tidak terlampau jauh kan kira kira begitu.
Koalisi itu dibunyikan. Kan itu yang terjadi akhirnya gaduh.
Yang kedua kan tidak kondusifnya juga bisa dibaca bahwa misalnya Demokrat memberikan surat cinta ketika melakukan kampanye akbar di GBK.
Ini sebagai bagian bahwa di internal 02 ada banyak hal yang sebenarnya belum selesai.
Tapi sini sudah running prosesnya, ini sudah running kegiatan kegiatannya.
Hal hal inilah yang kemudian ditafsirkan di luar sebagai bagian insoliditas koalisi dua.
Ini tentu menjadi kerugian besar.
Ini selalu diposisikan sebagai pihak yang kalah versi quick count dan sejumlah situng misalnya di KPU.
Tapi ini bukan malah semakin kondusif, tapi terjadi perang saudara yang nggak berkesudahan yang melebar.
Dan ini sekarang makin kuat gitu ya.
Bahwa perang saudara ini seakan akan memang tidak bisa diselamatkan.
Yang kemudian berujung bahwa sepertinya Demokrat sudah mulai agak nggak nyaman lah kira kira begitu.
Manuver-manuver Demokrat itu baca Bang Adi itu karena apa? Sebabnya karena apa?
Ya itu, ada sesuatu yang nggak selesai.
Teman teman partai yang lain mungkin PKS, PAN, dan Gerindra.
Diiyain oleh Bang Ferdinand.
Betul, artinya terlampau agresif untuk menyatakan beberapa hal yang sebenarnya butuh kajian internal secara mendalam.
Saya tahu persis misalnya rekam jejak Demokrat dan SBY secara umum.
Memang tidak terlampau agresif menyikapi suatu hal yang sikapnya sensitif seperti kemenangan pemilu.
Butuh kajian yang mendalam gitu ya.
Butuh ukuran ukuran yang bisa dipertanggungjawabkan.
Jadi wajar kalau Demokrat ketika ada sujud syukur kemenangan.
Itu nggak ikut serta.
Karena kajian di internalnya belum clear.
Ini yang sebenarnya harus dibaca secara utuh.
Makanya kemudian saya selalu bilang nih Mas Rehat.
Berkoalisi dengan Demokrat ini harus penuh perhitungan dan penuh resiko sebenarnya.
Karena suatu ketika Demokrat ini bisa jadi oposisi dari dalam.
Bisa jadi dia teman koalisi 01 atau 02.
Tapi jangan pernah berharap bahwa Demokrat ini akan sejinak mungkin kalau ada isu yang memang dianggap tidak objektif dan tidak terukur.
Kemudian yang dibaca oleh orang orang seperti Arief Puyono gitu ya.
Bahwa dalam tanda kutip mencela mencela tadi itu gimana Bang Adi?
Ya, begitulah kondisinya.
Posisi untuk menjadi partai penyeimbang sebenarnya ini tidak terlampau menguntungkan bagi Demokrat.
Mungkin Demokrat punya ukuran objektif tersendiri.
Tapi ukuran dalam koalisi itu butuh totalitas sebenarnya.
Apa pun yang diputuskan oleh dua.
Maka di situlah kemudian semua partai partai koalisi harus pasang badan.
Baik buruknya inilah teman saya yang harus diperjuangkan.
Nah, Demokrat nggak mau begitu.
Kalau salah katakan salah.
Bang Taufik, iya nggak sih begitu Partai Demokrat tidak totalitas mengikuti apa yang sudah diputuskan dalam BPN?
Agak-agak nakal dikit, nanti saya akan konfirmasi ke Mbak Ferida.
Betul nggak gitu Bang Taufik?
Enggak, kalau saya melihatnya begini ya.
Ini kan ya inilah dinamikanya berkoalisi ya.
Tentu memang banyak kepala.
Kemudian akhirnya memang ada beberapa hal yang mungkin dianggap tidak sesuai atau tidak sesuai dengan.
Keinginan dan lain sebagainya.
Tapi sekali lagi saya rasa ini baik sebenarnya buat demokrasi kita karena memang dengan hal hal seperti ini pun.
Mendewasakan kita juga.
Artinya bagi internal di 02 khususnya di BPN juga mendewasakan dalam berpolitik gitu.
Artinya juga menghormati setiap perbedaan perbedaan pendapat yang ada.
Jadi saya rasa memang kita penyikapannya seperti itu.
Yang penting jalurnya tetap konstitusi, jalurnya tetap jalur hukum.
Itu yang selalu disampaikan oleh Pak Prabowo dengan juga Pak Sandi di berbagai kesempatan.
Jadi menurut saya.
Poinnya di sana.
Jadi memang kami sekali lagi berkoalisi itu.
Koalisi Adil Makmur bukan koalisi antar partai, tapi koalisi kami juga dengan rakyat.
Suara rakyat dan lain sebagainya.
Dan itu yang kami kawal, yang kami jaga begitu loh.
Ketika rakyat berteriak ada kecurangan, teriak ada masalah di pemilu dan sebagainya.
Itu yang kami suarakan.
Itu yang kemudian kami coba ikuti apa yang diinginkan oleh rakyat.
Jadi menurut saya ini hal yang biasa lah dalam koalisi.
Tidakkah itu merasa dirugikan, Bang Taufik, kalau ada sikap rekan?
Mitra koalisi yang demikian?
Saya rasa begini ya, masalah rugi tidak rugi itu kan kita bisa lihat dalam konteksnya.
Seperti mencela-mencela kata Mas Arief tadi itu.
Ya sebenarnya saya beginilah kalau masalah siapa namanya Mas.
Andi Arief menurut saya.
Mas Andi Arief itu kan ya beliau ya aktivis yang memang sering seperti itu menurut saya.
Karena beberapa kali pernyataan juga kontroversial.
Sebelum penetapan Bang Sandi pun dia sudah teriak masalah kardus dan lain sebagainya.
Hal-hal kayak begini menurut saya ya memang mudah-mudahan di internal Demokrat juga.
Sebenarnya bisa apa namanya lebih mengawasi, lebih menertibkan lah.
Siapa-siapa yang memang mesti bicara.
Tapi sekali lagi saya rasa ya inilah dinamikanya.
Saya tidak melihat bahwa ada perpecahan yang terlalu.
oke bang ferdinand jangan kita ketawa ketawa aja
Nanti kita bahas, kita lagi lebih dalam.

Prime News akan segera kembali saat.
Baik, kita konfirmasi langsung ke Bang Ferdinand.
Jadi bagaimana sih Bang sebenarnya Partai Demokrat saat ini dan
Kalau bicara status iya, kita tahu di BPN.
Tapi dilihat dari manuver manuvernya, ini kan persepsinya jadi berbeda.
Kalau hatinya ada di mana sebenarnya?
Hatinya apakah sudah di tengah lagi, apakah di kiri, di kanan, apa di mana, Bang?
Jadi yang pasti bahwa begini.
Saya juga berkomunikasi terus ya dengan Pak Ketua Umum melalui perangkat beliau.
Bahwa yang jelas.
Partai Demokrat ini dari awal sampai nanti selesai kompetisi ini.
Tetap akan berupaya memenangkan Pak Prabowo.
Tetapi tetapinya ini harus berada di jalur konstitusional.
Ke saya pribadi Pak SBY berapa
Arahan Pak SBY ya Pak?
Ya, ke saya pribadi Pak SBY beberapa kali memberikan perintah.
Kalau dibentuk TPF, backup dan support.
Kalau harus berperkara di Mahkamah Konstitusi.
Kalau BPN membutuhkan pengacara-pengacara dari Demokrat, backup dan support.
Itu selalu perintah yang.
Kami terima dari beliau.
Sebetulnya sekarang ini Partai Demokrat lebih ingin agar dibentuk tim pencari fakta dulu.
Daripada membentuk pansus di DPR.
Kita lebih suka sekarang dibentuk TPF.
TPF apakah memang nanti diputuskan dari TPF ini adalah pemilu ini curang atau tidak.
Kita terima semua.
Tetapi TPF ini menjadi sangat penting bagi Partai Demokrat, bagi kita.
Untuk juga menjadi penengah dari konflik yang kemungkinan akan timbul.
Kalau KPU menetapkan ini tanggal 22.
Maka tadi pun saya sudah mencoba menawarkan ke publik lewat cuitan saya.
Saya minta bagaimana KPU menunda dulu lah.
Rencana penetapan tanggal 22.
Kita bentuk TPF dulu sambil di sisi lain kita evaluasi.
Dan kita lakukan perhitungan ulang dari C1 manual semua.
Itu yang kita inginkan supaya ini menjadi jalan tengah.
Karena kalau KPU memaksakan diri terus untuk mengumumkan nanti tanggal 22.
Kita khawatir publik ini tidak menerima.
Sehingga legitimasi kemenangan Pak Jokowi.
Akan dipertanyakan publik melalui turun ke jalan.
Ini akan menciptakan situasi situasi yang kemudian bisa berkembang.
Seperti yang selama ini disebut orang people power.
Kita Partai Demokrat tidak ingin itu terjadi.
Maka kita tadi diskusi, kita coba menawarkan.
Bagaimana supaya KPU menunda dulu tanggal 22 atas kesepakatan kita bersama.
Jangan diumumkan, kita bentuk TPF.
Supaya semuanya puas.
Pak Jokowi pun tidak perlu alergi kalau memang beliau merasa sudah berkampanye.
Sudah melaksanakan pemilu ini dengan jujur.
Dengan tidak curang tidak perlu alergi.
Pak Prabowo juga tidak perlu merasa kalah karena dicurangi.
Jadi kita semua mari kita cari kebenaran di tengah peristiwa ini.
Ini yang kita tawarkan sekarang.
Dan hati Partai Demokrat justru karena mendukung Pak Prabowo kita menawarkan itu.
Kalau hati kita sudah berpaling ke 01, kita akan menyatakan seperti PAN.
Kita akan menerima apa pun yang diputuskan KPU.
Tapi kita tidak mau menyatakan itu sekarang.
Tapi Bang Ferdinand juga mengatakan sikap Demokrat usai pilpres atau usai pemilu.
Artinya apakah sikap saat ini tetap ada di koalisi atau bisa jadi berpaling hatinya seperti yang lain misalnya?
Jadi begini, koalisi ini kan dibentuk untuk pilpres.
Termasuk itu kalaupun Pak Prabowo nanti yang akan menjadi pemenang.
Koalisi ini kan harus dievaluasi.
Evaluasinya apa? Selanjutnya seperti apa?
Nah kalau ternyata juga nanti Pak Jokowi yang diumumkan, maka koalisi juga harus kita evaluasi.
Karena ini bukan fusi.
Ya, bukan peleburan antar partai.
Tetapi bekerja sama.
Maka kalau sudah kompetisi selesai, ya tentu kalau memang kita tanda kutip ini nanti harus dinyatakan kalah.
Maka tentu kita akan kembali pulang ke rumah masing-masing.
Kan istilahnya begitu.
Maka Partai Demokrat nanti akan melakukan kembali sidang majelis tinggi untuk menentukan arah partai ini ke mana.
Apakah kalau ada ajakan dari Pak Jokowi untuk bergabung diterima atau kita tetap menjadi penyeimbang?
Atau mengambil posisi yang lain sebagai oposisi.
Ini akan diputuskan nanti secara resmi oleh majelis tinggi yang dipimpin oleh Pak SBY.
Tidakkah tidak perlu harus menunggu, tapi sudah paling tidak setia ada di koalisi dua?
Oh, sampai sekarang kita tetap setia.
Usai pilpres, ya ini kan yang saya bilang harus ada evaluasi terhadap koalisi.
Apakah kita nanti sebagai pemenang pilpres atau pihak yang kalah pilpres, evaluasi harus tetap ada.
Kalau menang pilpres evaluasinya apa?
Tentu evaluasi bagaimana menyusun pemerintahan ke depan.
Apakah masih tetap akan seperti ini atau tidak.
Kalaupun dinyatakan sebagai pihak kalah, evaluasi tetap harus dilakukan.
Apakah tetap dilanjutkan atau kita kembali pulang ke rumah masing-masing.
Tetapi yang pasti bagi Partai Demokrat akan menyelesaikan kompetisi Pilpres ini sampai selesai.
Sampai tuntas ujungnya nanti sampai ada penetapan resmi.
Bang Taufik, sambil kita menunggu tanggal 22 Mei pastinya ya.
Bagaimana kemudian Gerindra sebagai motor utama koalisi 02 menjaga soliditas rekan-rekan partainya ini semua?
Untuk kemudian satu suara, satu visi misi apa yang disampaikan BPN itu kemudian dituruti oleh semuanya.
Bagaimana dilakukan oleh Partai Gerindra sendiri?
Yang jelas memang komunikasi terus kita lakukan ya.
Bahkan pertemuan dengan sekjen kemarin itu bagian dari kita tetap mempersolid keutuhan dari koalisi kita.
Yang berikutnya adalah memang kita kemudian melakukan juga hal-hal yang menurut kami penting.
Misalnya laporan-laporan ke Bawaslu dan lain.

Itu pun juga kita lakukan bersama-sama dengan tim koalisi.
Jadi memang benar-benar kita ingin pemilu yang kalaupun akhirnya siapa pun pemenangnya, memang dia legitimate gitu loh.
Itu yang kita harapkan. Gitu.
Itu yang kita harapkan bersama.
Jadi memang sekali lagi kami tidak ingin proses pemilu yang terjadi sekarang ini yang dianggap oleh sebagian masyarakat.
Ada kecurangan, terstruktur, sistematik, bahkan ada kata-kata brutal dan sebagainya, itu tidak terjadi gitu loh.
Di satu sisi kan kita lihat dan tidak bisa tutup menutup mata ketika ada korban jiwa yang begitu besar itu kan mesti diinvestigasi.
Tidak bisa dengan kata kelelahan apa dan sebagainya.
Harusnya KPU kemudian menetapkan.
Saya setuju mungkin dengan pendapat Bang Ferdinand tadi.
Bentuk saja TPF yang diisi mungkin oleh 01, 02 ataupun dengan ahli dan sebagainya yang dari luar dan sebagainya, silakan gitu loh.
Kita usut tuntas ini sampai sama-sama kemudian akhirnya itu kita bisa paparkan kepada publik.
Dilihat gitu loh.
Jadi menurut saya itu yang.
Mungkin langkah-langkah seperti itulah yang sebenarnya diharapkan oleh masyarakat begitu loh. Jadi.
Jadi ada keseimbangan di satu sisi.
Tapi tidak dengan cara-cara yang menurut saya tadi saya katakan sekali lagi ini cara-cara Orde Baru, represif sekali.
Melakukan penangkapan, pentersangkaan terhadap kubu oposisi dan sebagainya.
Menurut saya ini akan menimbulkan keterbelahan yang lebih dalam lagi.
Dan itu yang saya khawatirkan, kalau itu yang terjadi maka kita tidak bisa apa namanya kemudian mengerem lagi apa yang menjadi kehendak masyarakat.
Tapi secara komunikasi politik itu tetap dijaga.
Tetap baik, komunikasi tetap baik.
Apa pun kemudian hasilnya gimana Bang Taufik?
Apa pun hasilnya seperti yang dikatakan oleh Pak Prabowo dan Pak Sandi dan sebagainya, kita akan hormati itu.
Tapi kalau memang ternyata memang ada kecurangan sebagainya, pasti kita akan laporkan, kita adukan dan sebagainya.
Dan Anda tidak boleh lupa ya sejarah Pak Prabowo ya.
Menurut saya dia adalah seorang negarawan ya.
Beliau 2014 orang menilai tidak dan sebagainya, tapi Pak Prabowo hadir pada waktu Pak Jokowi dilantik.
Dan memberikan hormat kemudian memberikan salam dan sebagainya.
Jadi menurut saya beliau adalah orang yang sangat demokrat, yang sangat sportivitasnya sangat tinggi gitu loh.
Jadi tidak perlu diragukan masalah kenegarawanan beliau untuk lagi.
Tapi beliau tidak bisa kalau tiba tiba ada kecurangan, itu saja.
Yang beliau sampaikan itu seperti itu.
Sebelum saya ke Bang Adi, saya ke Bang Ferdinand lagi.
Tadi Bang Adi sempat menyinggung soal ada yang tidak selesai, ada yang belum selesai.
Nah ini tadi saya hampir lupa nanya ya ke Bang Ferdinand.
Apa sih Bang yang belum selesai sebetulnya?
Sebetulnya mungkin bukan tidak selesai ya, tetapi memang ada yang tidak klop.

apa itu pak
Terutama memang kami itu Partai Demokrat tidak ingin mengedepankan politik identitas ya.
Karena kemarin memang kita melihat agak mengemuka politik identitas.
Bahkan makanya kalau kita baca cuitannya Andi Arief menyatakan Pak Prabowo mensubordinasikan diri.
Kepada kelompok tertentu. Memang itulah yang kita lihat.
Bahkan kalau kita kembali ke kampanye di GBK, sampai-sampai partai politik tidak dapat porsi di sana ya.
Jadi itulah yang kita kritisi.
Dan itu kurang nyaman bagi Partai Demokrat yang selama ini tidak ingin membenturkan politik identitas.
Karena di sebelah sana sudah selalu bicara kebinekaan.
Kita berbicara di sini politik identitas.
Jadi itulah salah satu contohnya yang.
Ya bukan tidak selesai, tetapi tidak klop lah.
Ya, pada umumnya itulah.
Oke, tapi kenapa tidak didiskusikan dalam internal koalisi daripada kemudian membawa itu ke publik?
Ya, seharusnya memang akan didiskusikan.
Ya, tetapi sudah keburu lepas burungnya terbang.
Oke, Bang Adi, membaca arahnya ini ke depan akan bagaimana sebetulnya?
Baiknya memang 02 ini fokus untuk mengawal dan menginvestigasi klaim kemenangan itu.
Dalam proses pengawalan itu, selama proses penghitungan kalau memang ada bukti bukti kecurangan, tempatnya adalah Bawaslu.
Tapi pasca setelah pengumuman oleh KPU, setelah misalnya siapa pun yang dimenangkan misalnya 01, maka tempatnya ke MK.
Dua itu yang saya kira harus diperkuat basis data dan basis argumennya.
Dalam berbagai kesempatan saya ngomong bahwa tuduhan tuduhan adanya kecurangan yang TSM, terstruktur, sistematis, dan masif ini nggak ada gunanya.
Kalau tidak ada bukti forensik yang bisa diajukan kepada Bawaslu ataupun ke MK bahwa itu ada kecurangan, itulah yang saya kira ditangkap secara umum.
Apalagi misalnya Bawaslu ini punya daya jelajah yang terbatas kerjaannya.
Dia hanya mampu mengadili proses yang dianggap curang itu kurang lebih selama 3 minggu.
Di luar itu akan lewat kasusnya.
Sebab itu ya proses prosesnya harus di clear kan ketimbang misalnya harus tawuran sesama teman di internal ini nggak kondusif.
Perkuat basis argumentasinya, datanya diperbanyak sebagai bagian ini konflik ya dengan Bawaslu dan MK.
Yang kedua saya kira kalau saya boleh berharap sebagai rakyat biasa, komposisi teman-teman 02 ini jangan sampai ada yang masuk angin untuk pindah haluan ke.
Kenapa kenapa tuh, Bang?
Posisinya menurut saya cukup ideal.
Anggaplah misalnya kalau kita melihat hasil quick count.
Ini teman teman koalisi satu.

Dalam logika demokrasi elektoral yang sehat, saya kira komposisi 60-40 ini sehat untuk menjaga check and balances.
Memberikan satu perimbangan yang positif gitu ya bagi pemerintahan.
Kalau Demokrat ataupun PAN juga lompat pagar, saya kira ini nggak nyaman ke depan.
Potensi ABS itu akan cukup terjadi asal Bapak senang gitu ya.
Tapi kalau baca Bang Adi memang ada potensi itu?
Cukup selama Demokrat dan PAN tidak mengklaim.
cukup selama demokrat dan pan tidak mengklaim
Demokrat dan PAN tidak tegas menyatakan sikap politiknya kalau Jokowi jadi presiden, selama itu juga umpan lambung, ajakan ngopi bareng itu akan selalu berdatangan ke Demokrat dan PAN.
Kalau PKS dan Gerindra.
itu sudah dilakukan ya umpan langsung
Yang umpan lambung itu dilakukan.
Kalau PKS dan Gerindra jelas sikapnya. Kalau Jokowi yang terpilih jadi presiden, mereka memilih untuk kembali ke hitoh.
Menjadi oposan yang sejati.
Demokrat dan PAN nggak ngomong begitu, tunggu dulu tanggal.
kita kembali ke rumah dulu kata bapak
Kembali rumah atau gimana?
Selama statement-statement ini normatif, umpan lambung ini akan selalu dimainkan. Gitu ya.
Artinya ke depan ini bagaimana antara Gerindra dan juga Demokrat?
Ini bukan sekali dua kali ya ada.
Ada Dalam sistem presidensialisme multipartai ekstrim seperti di Indonesia, koalisi antara oposisi dan pemerintah ini cukup cair ya.
Tahun misalnya 2014 banyak orang yang mendukung Pak Prabowo, tapi kemudian dia lompat pagar.
Ada tiga partai, Golkar, kemudian ada PAN dan satu lagi ada P3.
Saya membaca juga ya, ini karena periode kedua Jokowi.
Andai Jokowi menang, sepertinya bulan madu dengan partai partai koalisinya nggak lama tuh, paling lama 2,5 atau 3 tahun.
Karena orang sudah mulai berpikir bagaimana membangun batu bata kekuatan politik menjelang.
Iya, orang sudah mikir juga, Jokowi udah nggak bisa maju lagi.
Jadi ngelawan Jokowi pun juga sudah tidak ada hal yang sifatnya ekstrim.
Sebab itu saya membacanya bahwa dalam tanda kutip bulan madu koalisi 02 ini nggak bakal lama.
Akan muncul oposisi oposisi dari dalam.
Kalau ada kebijakan Jokowi yang dianggap tidak populis, misalnya tentang kenaikan BBM, tentang impor beras, kenaikan listrik.
Ini sepertinya akan dilawan oleh teman teman oposisi.
Dalam konteks itulah kemudian menggait Demokrat dan PAN itu menjadi seksi untuk menjaga stabilitas di internal.
Makanya kemudian Demokrat selalu diajak bicara dari hati ke hati.
Ada pertemuan-pertemuan begitu ya.
Karena posisinya cukup signifikan.
Jangkar itu bisa dimainkan soalnya.
Terakhir ke masing-masing Bang Taufik dan juga Bang Ferdinand.
Apa yang diharapkan kemudian Bang Taufik secara pribadi? Kemudian kalau kita berkaca lagi dari kasus Arief Puyono, Mas Andi Arief,
Apa yang diharapkan misalnya untuk partai ini?
Ya, saya rasa seluruh elit terutama di 02 untuk bisa juga menahan diri ya.
Dengan dalam proses yang sekarang ini terjadi menurut saya.
Sampaikanlah memang dengan bahasa yang lebih baik lah menurut saya.
Dengan argumentasi yang lebih baik menurut saya.
Jadi tidak menimbulkan kesimpangsiuran gitu loh atau perpecahan dan lain sebagainya.
Jadi kita lebih mensolidkan itu.
Lebih baik kita memperkuat tadi yang saya rasa kita lakukan.
Seperti kecurangan-kecurangan itu memang kita inventarisir.
Kemudian kita laporkan ke Bawaslu.
Atau juga mungkin kita lihat ketidakprofesionalan dari KPU.
Kita laporkan kepada Dewan DKPP dan lain sebagainya.
Itu yang kita juga memang siapkan semua.
Jadi menurut saya mudah-mudahan sih tidak ada lagi begitu apa namanya statement-statement pribadi yang akhirnya malah merusak suasana koalisi yang sekarang ini terjadi.
Yang jelas bagi kami tentu akan selalu belajar untuk lebih baik ya.
Mudah-mudahan ke depan kami bisa lebih bijak untuk berkomentar di tengah publik ya.
Meskipun situasi politik seperti ini memang cukup penting juga untuk melempar beberapa gagasan-gagasan yang kadang-kadang ekstrim itu menjadi baik.
Tetapi yang pasti bagi kami sekarang Partai Demokrat, yang kami lakukan adalah bagaimana memperkuat argumen-argumen ketika nanti memang harus dibutuhkan untuk memperkuat.
Klaim kemenangan Pak Prabowo karena kami masih sangat ingin mensukseskan klaim kemenangan Pak Prabowo yang sudah disampaikan oleh beliau beberapa kali.
Itu yang kami lakukan, tapi di jalur konstitusi.
Baik, terima kasih banyak Bang Ferdinand.
Terima kasih banyak.
Mas Taufik, terima kasih banyak, Bang Adi.
Kita lihat seperti apa mungkin seminggu 2 minggu ke depan apakah ada perubahan atau tidak.
Ini hari demi hari akan terlihat perkembangan.
Oke, Prime News akan segera kembali dengan informasi lain, tetaplah bersama.